Memiliki tubuh tak sempurna bukan berarti tidak istimewa.
Seperti yang dialami seorang pria asal Magetan.
Meski hanya memiliki satu tangan dan satu kaki.
Namun ia mahir membuat layang-layang yang indah.
Bahkan dari keahliannya itu, ia mampu memenuhi kebutuhan keluarganya.
Hidup pantang menyerah, itulah yang dilakukan Agus Widodo.
Warga Desa Pupus, Kecamatan Lembean, Magetan ini.
Memiliki kondisi fisik yang kurang sempurna sejak kecil.
Yakni hanya mempunyai satu tangan dan satu kaki.
Tak membuat Agus berpangku tangan dan menyerah pada nasib.
Berawal dari hobi bermain layang-layang.
Buatannya sendiri sejak kecil.
Anak keempat dari empat bersaudara.
Pasangan Parman dan Mainem ini akhirnya mahir membuat layang-layang.
Dengan kemahirannya membuat layang-layang.
Agus mampu memenuhi kebutuhan hidupnya dan ibunya.
Sejak ayahnya meninggal dunia tahun 2009 silam.
Teman-teman saya itu banyak yang suka layang-layang ternyata.
Terus ternyata saya bikin layang-layang, perkembangkan.
Jadi penghasilan, jadi uang.
Ada beberapa jenis layang-layang.
Hasil kreasi Agus.
Seperti jenis mitonan, manolan, garuda,
Dalam sehari, Agus mampu membuat sekitar tiga buah layang-layang.
Layang-layang model pamutan harga 50.
Kenapa pesan di sini, Pak?
Ya, sini bagus, mudah terbang sini.
Untuk harga layang-layang, Agus mematok dari harga termurah Rp20.000.
Hingga termahal mencapai Rp300.000.
Saat ini pembeli layang-layang buatan Agus bukan hanya datang dari sekitar Magetan saja.
Namun ada juga pedagang dari Jakarta dan Bandung.